Sek, sek ta. Artinya besok kita nggak usah nyari orang yang kurang mampu, tapi kita.
Harus nyari orang yang mencurigakan. Gitu takal. Tepat. Oh, gitu tuh. Aduh, aduh, aduh. Kalian ngobrol kok.
Aku nggak ngerti ya. Itu mana? Sungguh nggak ngerti. Oke. Nah, jadi kayak gini. Besok kita jangan nyari.
Orang yang nggak mampu. Tapi kita cari orang yang gerak geriknya itu mencurigakan.
Siapa tahu itu penculik yang minta tebusan dari orang kaya itu.
Aduh, mesti nyari ke mana lagi tuh anak-anak ya? Anak-anak santri apa belut sih? Susah banget.
Haikal, Sobri, Asun, Mail. Alhamdulillah. Eh, kalian tuh dari mana aja sih, ha? Ustadz dari kalian.
Tahu nggak? Alah, capek, capek, capek. Ustaz, nanti aja penjelasannya, Ustaz. Kita lagi dikejar penculik, Ustaz. Sini, sini, sini, sini, sini, sini, lihat, lihat, lihat itu tuh. Pocong. Alah. Dikejar penculik.
Ini Pak De, masa Pak De nyulik kalian gimana sih? Bukan saya penculiknya. Udah.
Ustadz, mendingan kita selesaikan di pondok aja deh. Udah gak kuat saya. Sebentar, sebentar, sebentar.
Sebentar. Itu maksudnya Jaki emang bedul yang nyulik? Hah? Ini gimana sih?
Masa nyulik orang pesantren sendiri? Bukan, Pak Ustadz. Bukan, bukan, bukan aneh.
Bukan masalahnya penculiknya mana? Saya nggak sabar pengen ngeluarin jurus.
Ular dari saya nih. Pak Ustadz, udah dah, udah pada capek, udah pada lari-lari. Mendingan.
Kita ke pondok, selesaikan secara musyawarah, kita ngobrol-ngobrol biar bisa selesai. Kalau di jalan.
Capek. Pulang aja.
Nggak jadi berantem dong saya.
Pending aja dulu, pending.
Ya nggak seru nih.
Oh iya bener.
Gara-gara nggak jadi berantem jadi keder saya.
Ribet deh jadinya nih.
Bayinya malah dibawa ke pesantren, bro.
Untuk masalah ini.
Sebaiknya kita langsung aja lapor kepada polisi ya.
Agar polisi bisa bertindak cepat dan tegas kepada para penculik bayi itu.
Dan si bayi itu pun bisa segera cepat bertemu dengan orang tuanya.
Terus bayi itu ada di mana sekarang?
Dede bayinya sekarang udah tidur dijagain sama Positi.
Kalau gitu sekarang giliran ustazah tidur, jagain sama saya.
Haikal, kemudian Mail, Asun, Lukman, dan juga Sobri kembali kamar kalian sekarang juga.
Yang jagain sama Ustadz.
Jagain. Ustadz, gimana kalau misalkan penculiknya masuk ke dalam pesantren, Ustadz?
Rapi tenan iki, Pak Ustadz.
Betul iku katanya Haikal, betul tenan.
Pasti mereka tuh gak bakalan diem aja, Ustaz.
Baik anak-anak, untuk masalah itu kalian nggak perlu pikirin ya.
Biarkan para pengurus pondok ini yang memikirkannya.
Nah, sekarang kalian mendingan kembali ke kamar kalian.
Nanti Ustadz akan minta Pak Srikiti untuk memperketat penjagaannya 24 jam ya.
Jadi kalian nggak perlu khawatir.
Ya udah, sekarang kalian balik ke kamar.
Langsung tidur ya.
eh girls parah ya seri banget
sekarang itu lagi ada penculikan
Dinda, kamu tuh harus jaga seketat-ketatnya Priscilia.
Gak ada lagi yang kayak Inces Lia.
Wah, Amalia.
Mana ada penculik yang mau menculik kamu?
Karena kan jajan kau itu banyak.
Jadi penculiknya itu pasti rugi bandar.
Enak aja, namanya juga seorang princess.
Pasti banyak diincar sama orang-orang, Butet.
Oh iya, sekarang juga, mulai sekarang kamu gak boleh terlalu deket sama princess, oke?
Gak boleh lebih dari itu, oke?
Amalia, memangnya kau yang punya tempat ini?
Aku kan juga dari tadi kan udah berdiri di sini, Amalia.
Jadi kau yang ngatur ngusir-ngusir.
Jadi kau tak berhak, oke?
Oh, jadi Butet gak mau.
berdiri di sini
Princess Lia sudah menurunkan perintah.
Jadi, Ted, kamu harus pergi sekarang.
Kok gak mau pergi sih?
Ih, atau enggak kita dorong aja.
Najwa, Dinda, Amalia.
Oh gitu ya.
Penculik berani-beraninya masuk pesantren, dia bakal berhadapan.
Rame, bro. Makja. Bahaya ini, bahaya. Jangan-jangan pesantren ini mau melaporkan kita ke polisi. Kita
Harus bertindak cepat ini. Atau kalau tidak, cepat atau lambat kita masuk penjara. Ya iyalah, gue juga.
Nggak mau. Duit tebusan belum dapat, kita di penjara. Aduh, apes, bro. Gimana caranya ini? Ah, ada.
Ide berlian datang. Ide apaan lu? Macam mana kalau kita ancam mereka? Caranya gimana? Sudah.
Lu mau nyumbang pesantren? Mau menyumbang apa? Pakai apa? Duit tak ada. Itu ngapain buka-buka dompet lu?
Kita ancam lewat kertas ini.
Kita bilang, eh bengak atau apalah, kau serahkan bayinya. Lalu, serahkan bayinya sama kita. Oh gitu. Siap, siap, siap.
Sekarang kita tulis. Iya. Nah, nih, pakai arang aja, arang.
Waalaikumsalam. Aduh, aduh, aduh, aduh, bocah-bocah nggak bisa ngagetin ya. Aduh, aduh, aduh, sakit banget. Pasrikiti, Pasrikiti kan harus jagain gerbang. Ini pesantren dalam bahaya. Nanti kalau penculiknya masuk gimana? Aduh, aduh, Haikal, Haikal, Haikal. Saya bukannya tidur, ini saya lagi rebahan doang. Sama aja Pasrikiti. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Ini bukannya wajan gosong, tapi ini benjol. Tadi kena pentungan waktu saya memperagakan ilmu silet.
Kita kok, ya kan? Tahu. Kan orang siapa kok. Hanya itu apa kah? Coba diambil deh. Iya, batu. Wah, ada tulisan batu.
Kita harus gimana lagi ya? Cari orang tua dede bayi itu. Haiya, Oi juga nggak tahu mau nyari di mana lagi.
Kan Oi bingung tahu. Oh iya, betul tenan kok kata Asu. Aku itu juga bingung tenan mau nyari ke mana lagi. Tunggu, tunggu. Kalau kalian nanya, nanya, terus siapa yang jawab? Oh iya, betul tenan katamu. Nah, makanya itu, Kak.
Repot-repot nyari. Siapa tahu bayi itu emang gak dibuang. Gak dibuang. Pakde, Pakde, iki aku kapan lewat sih? Kakiku iki udah pegel tenan. Terus belanjane ora tenan lagi. Bentar. Pak, tolong temukan anak saya, Pak.
Tenang ya Bu ya. Kami dari pihak kepolisian akan berusaha semaksimal mungkin. Ya.
Ibu tenang saja, kami akan segera menurunkan tim.
Jangan-jangan bayi itu bukan dibuang, tapi bayi itu diculik. Hah?
Oh iya, Kak. Emangnya lo dari mana, Kak? Bisa tuh kayak gitu?
Kalian ingat gak waktu di pasar ada ibu-ibu yang nangis? Nah, mukanya itu.
Kayak kebingungan. Mungkin dia lagi nyari anaknya yang diculik. Sek, sek tah.
Besok kita nggak usah nyari orang yang kurang mampu, tapi kita harus nyari orang yang mencurigakan.
Gitu takal. Tepat. Oh, gitu tuh. Aduh, aduh, aduh. Kalian ngobrol kok aku nggak ngerti ya? Itu.
Oke. Nah, jadi kayak gini. Besok kita jangan nyari orang yang nggak mampu, tapi kita cari.
Orang yang gerak geriknya itu mencurigakan. Oh, siapa tahu itu penculik yang minta tebusan dari orang.
Kayak itu. Mak Jang. Siapa kau? Hah? Ih, wow. Abang, seharusnya kita yang nanya. Abang itu siapa dan perlu apa?
Di sini. Ya.
Hah? Enggak, dia tuh kayak pemulung.
Tapi pakai baju bagus.
Pemulung tanpa kalung. Wah.
Tenan katamu, Sob.
Gawat tenan. Kita harus laporin iki. Yaudah, sekarang.

Sayang, jangan pada begitu dong. Dede bayinya baru banget tidur. Ngapa dibangunan sih?
Bangunin. Iya, kan kesian. Ya Allah, jangan begitu dong. Kan, aja marah tuh.
Kalian lihat nggak? Dede bayinya ini udah tidur. Kalian datang kayak gitu berisik.
Jadinya dia nangis lagi loh. Kasian sama dede bayinya.